Kita memasuki acara selanjutnya.
Yaitu proses pergantian baju siswa baru.
Ayo ganti bajunya, buka bajunya, ganti bajunya, ganti.
Inilah salah satu rangkaian kegiatan yang dilakukan.
Pihak Sekolah Dasar Negeri Uwung Jaya, Kota Tangerang, Banten.
Dalam menyambut murid baru.
Pada tahun ajaran baru Senin 11 Juli 2020.
Murid-murid baru diminta untuk mengganti pakaian.
Dengan seragam sekolah sebagai tes kemandirian murid.
Saat dikonfirmasi Kamis siang, pihak sekolah mengatakan.
Acara ini merupakan bagian dari tradisi.
Yang telah dilakukan bertahun-tahun.
Dan mendapat persetujuan dari komite sekolah.
Pihak sekolah juga telah melakukan rapat.
Dengan orang tua murid untuk mengadakan acara ini.
Kami juga tidak bermaksud untuk mengecilkan.
Atau apa ada tindak susila dan sebagainya.
Karena memang kegiatan ini tidak pernah diprotes oleh orang tua.
Kegiatan ini juga didukung oleh komite.
Kemudian juga oleh atasan kami, Korwil dan pengawas.
Terkait adanya kegiatan ganti baju siswa-siswi kelas 1 SD.
Yang menuai polemik.
Dinas Pendidikan Kota Tangerang memberi teguran keras.
Pada Kepala Sekolah Dasar Negeri Uwung Jaya.
Menurut Kadisdik Kota Tangerang,
Jamaluddin, hal tersebut keliru.
Sekalipun bertujuan untuk melatih kemandirian.
Menurut saya, Kepala Dinas Pendidikan itu adalah keliru.
Dan itu tidak boleh terjadi dan tidak boleh terulang lagi.
Jadi kami dari Dinas Pendidikan sudah membuat surat teguran.
Kepada kepala sekolah dan juga kepala sekolah tersebut.
Yaitu SD Uung Jaya sudah minta maaf kepada semua pihak.
Baik itu kepada pemerintah daerah dalam arti Pak Wali Kota.
Kepala Dinas Pendidikan, termasuk juga orang tua.
Dan semua pihak dia sudah minta maaf.
Selain memberi teguran keras.
Kadisdik Kota Tangerang meminta pihak sekolah.
Untuk meniadakan kegiatan tersebut pada tahun depan.
Tim Liputan CNN Indonesia.